Selain jadi pemimpin koalisi Prabowo Gibran.
Jokowi juga digadang-gadang menjadi Ketua Umum Partai Golkar.
Peluangnya ada, termasuk mengubah aturan internal.
Tentang syarat menjadi Ketua Umum Golkar.
Opsi selain menjadi ketua koalisi Prabowo Gibran.
Kini terbuka peluang buat Joko Widodo memimpin Partai Golkar.
Ketua Dewan Pembina Golkar, Aburizal Bakrie,
Asal aturan internal partai diubah.
Karena beliau kan tokoh masyarakat.
Sebagai presiden 10 tahun.
Ketua umum nggak, kalau ketua umum kan ada peraturannya.
Apakah mungkin dia bisa merubah peraturan?
Ya mungkin, mungkin saja kalau mau.
Kalau seluruh daerah mau ya mau.
Dalam pasal 12 anggaran rumah tangga Partai Golkar,
Syarat menjadi Ketua Umum DPP Golkar.
Di antaranya, pernah menjadi pengurus di tingkat mana pun.
Lalu, didukung minimal 30% pemegang hak suara.
Serta tercatat aktif sebagai anggota sekurangnya 5 tahun.
Bagaimana cara Jokowi menjadi Ketua Umum Golkar?
Menurut anggota Dewan Pakar Golkar, Ridwan Hisyam,
Jokowi sebetulnya sudah jadi kader Golkar sejak lama.
Yang namanya Pak JK itu juga bukan 5 tahun.
Jadi pengurus DPP Partai Golkar.
Pak Abu Rizal Bakri pun juga bukan pengurus DPP Golkar.
Mereka berdua ini adalah memiliki rekam jejak.
Sejak Sekber Golkar, Golkar, dan Partai Golkar.
Pak Jokowi kader Golkar memang tidak pernah duduk di kepengurusan.
Tapi dia melaksanakan yang namanya.
Jadi doktrin karya kekaryaan itu sudah dilaksanakan.
Pengurus-pengurus organisasi pengusaha seperti saya ini.
Analis politik dari Universitas Islam Syarif Hidayatullah Adi Prayitno menilai,
Maka politik Indonesia jadi tidak lumrah.
Dan saat ini masih berstatus anggota partai berlogo banteng.
Di masa akhir pengurusan Pak Jokowi.
Atau ketika Pak Jokowi di akhir masa kemimpinannya.
Ini tentu sesuatu yang tidak lumrah dalam politik kita.
Seakan akan memang ada sesuatu yang memang serba mudah yang dialami oleh Pak Jokowi.
Kemudian ada tempat berlindung namanya Beringin.
Kode keras sudah dilempar ke publik oleh Ketua Umum Partai Golkar,
Untuk mendekatkan Jokowi dengan partai berlogo beringin tersebut.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan.
Lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi.
Kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Masih ada beberapa bulan melihat manuver dan sinyal.
Dari sejumlah partai koalisi Prabowo Gibran untuk posisi Jokowi.
Salah satunya menjelang pemilihan Ketua Umum Golkar.
Yang digelar saat musyawarah nasional yang masih sesuai jadwal pada Desember mendatang.